Hari ini merupakan tenggat waktu terakhir bagi Komisi Pemilihan Umum untuk menyelesaikan rekapitulasi pemilu 2024.
Di hari terakhir batas waktu penetapan pemilu, ada dua provinsi tersisa yang baru melakukan rekapitulasi nasional.
Yakni Papua Pegunungan dan Papua.
Komisioner KPU memastikan akan tetap mengumumkan hasil pemilu 2024 hari ini.
Masih ada proses rekapitulasi nasional untuk dua provinsi.
Rencananya pengumuman hasil pemilu 2024 akan dilakukan setelah berbuka puasa.
Waktu di kami untuk melakukan pencermatan ataupun pemeriksaan dokumen-dokumen yang dibutuhkan.
Karena sebagaimana disampaikan oleh Ketua KPU semalam dalam doorstop dengan teman-teman media.
Nanti penetapan itu SK-nya secara keseluruhan.
Nah, mungkin kalau waktu definitifnya kemungkinan pasca kita ambil jeda sampai menjalankan ibadah inilah puasa.
Pegunungan berangkat ke Jakarta menggunakan pesawat sewaan. Lalu apa konsekuensi jika KPU terlambat mengumumkan hasil pemilu?
Sesuai Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017, anggota KPU dapat dipidana jika tidak mengumumkan hasil pemilu tepat waktu.
Di pasal 542 diatur mengenai pidana penjara berupa kurungan maksimal 5 tahun.
Sedangkan denda paling banyak Rp60 juta.